Kereta komuter yang anjlok di jalur Manggarai Sudirman.
Selasa pagi diangkat dan dipindah ke stasiun Depo Bukit Duri.
Pengelola Komuter Jabodetabek akan melakukan investigasi atas peristiwa ini.
Setelah 4 jam pengangkatan roda kereta komuter yang anjlok di jalur Manggarai Sudirman.
Komuter lain KA 1517 bisa didorong ke stasiun Depo Bukit Duri.
Pada saat anjlok, dua as roda di bagian depan keluar rel.
Namun belum diketahui penyebab pastinya.
Seluruh penumpang yang berada di kereta sudah dipindahkan ke stasiun Manggarai. Tidak ada penumpang yang cedera. Pada kereta bagian depan itu keluar dari jalur rel. Nah, setelah kejadian penumpang seluruhnya langsung kami evakuasi.
Stasiun Manggarai dan telah kami pastikan oleh bagian kesehatan dan tim kesehatan tidak ada penumpang yang mengalami cedera. Dan untuk akses jalur rel itu masih harus dilakukan pemeriksaan lebih lanjut ya.